Di kawasan Tangerang Selatan berdiri sebuah rumah dengan fasad yang sangat unik.
Jika Anda bisa lihat, fasad rumah ini memiliki tiga dinding yang berbentuk segitiga dengan material yang berbeda.
Nah, rumah ini dikenal sebagai RV House dan kali ini CNN Living mendapatkan kesempatan untuk ngobrol-ngobrol dengan penghuninya.
Penghuni Vika Egista dan suami memberi nama rumah mereka RV House.
Inilah tempat mereka membangun keluarga sejak tahun 2000.
RV House berdiri di atas tanah seluas 200 meter persegi dengan luas bangunan 196 meter persegi.
Halo Mbak Carmel, sampai jumpa di rumahku.
Ya, terima kasih sudah mengundang kami.
Saya mau ngobrolin sedikit tentang rumah Vika yang sangat menarik ini.
Jadi meskipun pagarnya tinggi, dari luar tetap terlihat tiga segitiga fasad yang sangat unik.
Bisa tolong ceritakan inspirasi atau mungkin ada makna di balik fasad ini?
Filosofinya di tiga fasad ini, filosofi pertama itu yang ada di belakang kita ini, Mbak Karmel.
Jadi kita menggunakan bahan semen ekspos di sini.
Ceritanya itu adalah awal mula dari titik kita pembuatan rumah.
Biasanya kan kalau orang-orang yang baru memulai bikin rumah tuh dengan bahan yang seadanya aja gitu ya.
Which is dengan hanya di semen gitu udah jadi gitu.
Nah, terus begitu kita punya uang yang lebih banyak, kita bisa mempercantik rumah dengan aksen kayu.
Biasanya kan kayu identik dengan sesuatu yang fancy gitu ya, lebih elegan gitu.
Nah, jadi saya pilih unsur kayu untuk di fasad kedua.
Lalu di fase ketiga, seandainya kita sudah memiliki apa semua yang kita punya.
Kita harus balik lagi untuk selalu rendah hati supaya kita selalu ingat gitu ya.
Kalau bikin rumah tuh nggak mudah, kita nggak boleh sombong, kita nggak boleh besar kepala.
Menganggap rendah orang gitu.
Jadi biar balik lagi ke putih, kalau putih itu melambangkan kesucian hati gitu loh.
Berarti tidak hanya estetikanya saja, tapi ternyata maknanya juga sangat.
Iya, itu dalam banget sih buat kita karena buat pengingat juga ya buat pemilik rumahnya gitu.
Elemen semen ekspos, kayu, dan tembok putih yang terlihat pada wajah RV House ternyata juga dapat ditemukan di dalam rumah.
Oke, ini ada beton ekspos di luar. Boleh izin masuk ke dalam nih?
Silakan Mbak Carmel.
Silakan Mbak masuk. Wah.
Ini saya lihat ada aksen beton ekspos juga, lalu juga ada kayu dan tembok putih.
Berarti yang dari luar dibawa semuanya ke
Iya, diangkut karena desainnya menjadi satu kesatuan.
Nah, di sini aku pengen yang ada di dalam, yang ada di luar kita bawa masuk ke rumah supaya matching gitu loh, Mbak.
Rumah ini bergaya apa, Vika, sebenarnya?
Pemilihannya sebenarnya konsep utama adalah industrial.

Sedikit minimalis dan ada aksen boho juga karena aku pakai material rotan gitu.
Iya. Ya, ini saya lihat ada aksen-aksen rotan yang sangat menarik. Boleh lihat lebih dekat kira-kira?
Ini vintage atau sebenarnya furnitur baru yang memang sengaja berbentuk rotan begitu?
Ini sebenarnya semuanya baru, Mbak. Aku buat karena memang desainnya harus disesuaikan juga.
Karena aku pengen semua furniture yang ada di rumah ini tuh multifungsi.
Jadi nggak hanya
Satu fungsi aja, kayak misalnya bench ini sengaja aku buat di dalamnya bisa untuk storage seperti itu.
Jadi biar nggak hambur space, jadi ada dua fungsi gitu di sini.
Jadi sudut ruangan juga fungsional sekaligus cantik. Iya.
Setahu saya Vika juga punya anak yang masih kecil.
Bagaimana cara Vika menjaga rumah agar tetap rapih dengan anak kecil?
Itu tadi aku bilang, Mbak, jadi di rumah ini semua barang harus punya tempat.
Jadi kalau kita sudah selesai menggunakan barang tersebut,
Dia langsung balik lagi ke tempatnya, jadi meminimalis keberantakan.
Oke, itu juga merupakan konsep yang baik diterapkan di rumah yang open space.
Iya betul, karena kan semua sudut kelihatan ya.
Kalau kita nggak punya tempat untuk menyimpan barang.
Alhasil nanti kelihatannya akan jadi berantakan gitu.
Interior RV House dibanjiri dengan cahaya alami.
Dan dilengkapi dengan atap yang tinggi.
Sehingga rumah terasa cerah dan sangat luas.
Selain pencahayaan alami, jendela yang besar dan halaman belakang yang luas.
Juga memberi rumah sirkulasi udara yang baik.
Bahkan, Vika dan keluarga.
Tidak pernah menyalakan pendingin ruangan saat berkumpul di area ruang tamu dan dapur.
Bahkan, Vika dan keluarga hampir tidak pernah menyalakan pendingin ruangan.
Saat berkumpul di area ruang tamu dan dapur.
Vika, saya lihat di foyer dan juga di ruang dapur sini ada skylight.
Juga jendela-jendela sangat besar, apakah itu menjadi bagian saat desain rumah?
Ya, jadi memang karena aku pengen banyak cahaya alami yang masuk ke dalam rumah ini.
Jadi memang arsitek kita buatin skylight ada di foyer, ada di bagian tengah rumah ini.
Dan pintu kaca di belakang supaya sirkulasi udara dan matahari langsung masuk.
Jadi kita nggak kegelapan.
Jadi kalau kayak siang-siang gini tuh aku nggak pernah nyalain lampu, Mbak.
Hemat listrik juga.
Ada berapa kamar, berapa kamar mandi Vika di rumah ini?
Kalau kamar 4 plus 1, kamar mandi 3 plus 1.
Nah, ini kita sekarang ada di bagian belakang rumah. Iya.
Ini kawasan outdoornya cukup besar.
Depannya ada rencana mungkin Vika dijadikan apa?
Iya, jadi sebenarnya ini arsitek kita tuh sebenarnya pengennya dibuatin pool waktu itu saat ini.
Kayaknya aku belum perlu deh untuk itu sekarang gitu.
Jadi memang area ini sebenarnya di sekarang ini.
Untuk pemisah antara bangunan utama sama bangunan servis.
Karena di bagian sini adalah bagian servis.
Cuma untuk karena ini juga balik lagi rumahnya konsep rumah tumbuh.
Nah, begitu mungkin kalau ke depannya aku punya keinginan atau butuh ruang lagi.
Area ini mungkin bisa kita manfaatkan untuk pembangunan selanjutnya gitu.
Vika dan suami bekerja sama dengan arsitek dan kontraktor untuk membangun rumah idaman mereka.
Proses desain RV House memakan waktu 3 bulan dan 7 bulan masa pembangunan.
Biaya yang dikeluarkan Vika dan suami untuk membangun RV House sekitar 700 juta rupiah.
Fasad adalah visual pertama pada sebuah rumah.
Tiga segitiga yang menjadi fasad RV House tentu menarik perhatian.
Namun, selain menjadi elemen pertama yang dipandang,
Tampilan tiga segitiga pada luar rumah yang terbuat dari material kayu.
Semen ekspos, dan dinding putih.
Juga memperlihatkan karakter gaya interior RV House yang memiliki sentuhan industrial dan boho.
Karmel Mursalim, Arif Yunan, Tangerang Selatan.